Kamu sendiri yang bilang kan, kalau penjelasan apa pun juga udah gak ada gunanya lagi.
Sekarang permasalahan ini udah seperti benang kusut, Andara. Mila. Penjelasan apa yang sudah tidak ada gunanya?
Aku harus gimana ya Allah?
Ngapain dia telepon? Halo. Kak Fadil, kok masih di luar? Kenapa kamu kirim pesan ke aku?
Kamu khawatir sama hubungan aku dan Kamila.
Iya, aku khawatir sama hubungan kamu sama Kamila.
Dia udah gak marah lagi sama kamu kan, Van?
Langsung pergi tadi.
Kenapa kamu gak jelaskan semuanya dulu sama Kamila?
Van, mau jelasin kayak gimana lagi?
Jadi menurut aku lebih baik aku pergi tadi.
Terus sekarang gimana? Kamila masih marah sama kamu?
Nggak tahu, Lara. Aku juga bingung.
Kamu jelasin kayak gitu aja sama Kamila.
Aku udah kasih penjelasan.
Tapi Kamila tetap nggak percaya.
Kak Fadil teleponan sama siapa?
Ya ampun, Van, masa sih?
Kamu jelasin kayak gitu aja sama Kamila.
Aku udah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi masalahnya nggak sesimpel yang kamu pikir.

ya udah sekarang gini aja deh
ya udah sekarang gini aja deh
Jadi Van, kalau kamu nggak bisa nenangin hati Kamila,
Kamu nggak bisa jelasin sama Kamila.
Biar aku aja.
Biar aku jelasin semua sama Kamila.
Biar aku temuin Kamila ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Bukannya kamu sendiri yang bilang.
Kalau kamu nggak mau ikut campur lagi dalam urusan ini.
Kenapa sekarang kamu jadi plin-plan?
Udahlah, kamu gak usah sok tahu.
Alah udah lah, Van. Bilang aja kamu nggak sanggup nenangin hati Kamila, kan?
Ya udah kalau gitu biar aku aja yang jelasin sama dia semuanya.
Seharusnya aku ingetin kamu.
Kamu sendiri yang bilang kan?
Kalau penjelasan apa pun juga, udah gak ada gunanya lagi.
Karena sekarang permasalahan ini udah seperti benang kusut, Andara.
Penjelasan apa yang sudah tidak ada gunanya?

Karena sekarang permasalahan ini udah seperti benang kusut, Andara.
Penjelasan apa yang sudah tidak ada gunanya?
Yang Andara mau jelasin.
Ternyata begini cara Kak Fadil untuk memperbaiki hubungan kita.
Sedangkan Kamila dia merenungkan masalah kita.
Sekarang Kak Fadil asik-asikan telepon-teleponan sama perempuan lain di sini.
Enggak, Mila, enggak. Bukan seperti itu, Mila.
Bukan seperti itu apa, Kak?
Berarti benar kan, Kak, dugaan Mila?
Waktu Kak Fadil ketemu sama Andara di apotek.
Itu bukannya
Sengaja kan?
Memang kalian yang merencanakan itu.
Ternyata Kak Fadil dan Andara mencari celah untuk ketemu, iya kan?
Kak Fadil keterlaluan. Kak Fadil keterlaluan.
Lepasin Kamila. Mila.
Kamu harus dengerin dulu penjelasan aku, Mila.
Apalagi, Kak? Apalagi yang harus Kamila dengerin? Apalagi?
Ma, Pa, Kamila sama Kak Fadil tuh.
Kelihatannya mereka ribut lagi, Ma.
Ya Allah, ada-ada aja deh.
Ya udah, ayo kita lihat.
Ana, kamu tunggu di sini ya, tungguin kakak kamu ya, Nak.
Kak Taufan, Kak Taufan gak usah khawatir ya.
Memang sih Kak, Kamila dan Kak Fadil itu sekarang lagi berantem di luar.
Tapi nggak apa-apa kok, Mama sama Papa pasti bisa mendamaikan mereka.
Ya Allah, kenapa sih Kak Fadil sama Kamila harus berantem?
Memangnya apa yang udah kamu dengar, Mila?
Aku belum sempat menjelaskan apa-apa.
Dari tadi kamu potong terus.
Kamila dengar kok apa yang tadi Kak Fadil ucapkan sama Andara.
Kak Fadil bilang.
Semua penjelasan itu udah gak ada gunanya lagi.
Jadi untuk apa Kamila mendengarkan penjelasan yang udah nggak ada gunanya lagi?
Untuk apa, Kak?
Fadil, kenapa
kamila kamu dengar apa
kamila kamu dengar apa
kamila kamu dengar apa
Bella.
Hati Kamila sakit setiap kali Kak Fadil bohong sama Mila.
Kenapa sih Kak Fadil perlakukan Kamila seperti orang bodoh seperti ini?
Kak Fadil tahu kan?
Betapa Kamila sangat mencintai Kak Fadil.
Kak Fadil juga tahu kan.
Betapa Kamila sangat mengagumi sosok Kak Fadil.
Sosok laki-laki yang begitu sempurna untuk Kamila.
Kebohongan demi kebohongan yang Kak Fadil lakukan untuk Mila.
Itu semuanya merubah penilaian Mila terhadap Kak Fadil.
Itu merusak perasaan kagum Kamila terhadap Kak Fadil, Kak.
Kak Fadil seolah-olah melakukan itu dengan sengaja.
Kak Fadil tahu.
Awalnya Kamila sangat yakin kita bisa memperbaiki rumah tangga kita.
Demi buah cinta kita yang ada di rahim Kamila, Kak.
Kamila ragu kita bisa memperbaiki rumah tangga kita.
Kamila semakin bertanya-tanya, Kak.
Apakah rumah tangga ini masih bisa dilanjutkan atau tidak?
Nggak ada lagi yang perlu dipertanyakan.
Kamu harus yakin dengan rumah tangga kita, Mila.
Dan seperti yang aku bilang,
Nggak akan ada perpisahan.
Yang diperlukan kita cuma satu.
Kasih aku kesempatan untuk menjelaskan semuanya, Mila.
Agar semua kesalahpahaman ini berakhir.
Kamila nggak mau dengar apa pun penjelasan dari Kak Fadil.
Kak Fadil hanya membuat Kamila akan curiga terus sama Kak Fadil.
Kamila nggak percaya lagi apa pun yang Kak Fadil ucapkan sama Mila.
Fadil, Mila?
dia merasa sedih
dia merasa sedih
Salah apa-apa.
kamu tidak ada masalah
Kecil.
Fadil? Kenapa sih sama Kamila?
Sebaiknya Mama masuk ke kamar, Ma.
Papa yakin Kamila perlu teman untuk bicara.
Ada apa ini?
Coba kamu ceritakan sama papa sekarang.
Kenapa kalian bertengkar lagi?